Ya, untuk intensitas hujannya diperkirakan pada Januari maupun Februari itu akan meningkat karena memasuki puncak musim penghujan.
Kepemimpinan, baik itu pemimpin nanti yang di legislatif maupun yang ada di eksekutif.
Apalagi Anies, Cak Imin, ya, Ganjar, Pak Mahfud itu terampil semua, blusukan.
Ada 78 adegan diperagakan oleh kelima tersangka.
Dengan kata lain, blusukan itu adalah salah satu cara untuk sealing the deal, ya.
Rasul itu kan uswatun hasanah.
Saya suka singkat-singkat karena saya dulu tentara. Dari bahasa-bahasa untuk anak-anak milenial.
Yang kita jamin bersama di dalam closed loop ini akan mengilustrasikan keterjangkauan.
Terlihat mungkin mereka ada percakapan yang memang tidak bisa kita dengarkan.
Tadi Pademangan juga sore tadi terpantau sangat padat sekali.
Di mana lokasi bukan lokasi kejadian seperti di Magelang misalkan.
Suku mayoritas di wilayah Tiongkok sekarang.
Selama masa kampanye pemilu 2024 sudah dilakukan oleh mantan Gubernur Jawa Tengah dua periode ini di daerah.
RSUD Brebes kini sedang menyiapkan 46 tempat tidur tambahan.
Jadi presiden, jadi gubernur, jadi wali kota itu bukan tujuan.
Mayoritas sudah memiliki keterampilan strategi blusukan dengan ciri khasnya masing-masing.
Bahkan RSUD Brebes menempelkan pengumuman tidak menerima pasien.